Om Firman yang bawa aku ke rumah sakit jiwa.
Bella, kamu masuk mobil. Biar aku yang kejar Firman.
Aku sudah buat hati Bella.
Lalu buat apa, Pak?
Bayangan Bella selalu hadir.
Di kehidupan aku.
Jika yang aku ingat.
Hanyalah sebuah kepedihan.
Itulah hidup, Viv.
Terkadang apa yang kita harapkan.
Tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan.
Rencananya besok pagi.
Kami akan pergi dari sini.
Mau pindah ke tempat kami sendiri.
Saya sudah menemukan rumah yang baru.
Jangan biarkan mereka pergi.
Lagi, Pa. Maka harus tinggal di sini, Pa.
Saya sudah menganggap kalian seperti keluarga.
Kalian tinggal di sini sudah berbulan-bulan.
Bahkan kalian sudah sangat dekat dengan anak-anak saya.
Kita udah banyak repotin kamu.
Bella, kamu dengarkan aku dulu.
Aku tahu kemampuan kamu.
Kalau Om Arta saja.
Merasa kamu capable.
Untuk menduduki jabatan yang cukup tinggi di perusahaannya.
Aku juga akan memberikan.
Jabatan yang cukup tinggi untuk kamu di perusahaan aku.
Kalau kamu bersedia.
Kamu akan mengikuti pelatihan.
Nggak nyampe satu bulan.
Kamu sudah lihai untuk menduduki jabatan ini.
Iya, Tante mau kok. Makasih, Tante. Yeay. Makasih.

3 bulan telah berlalu.
Iya, dan semuanya berjalan dengan sangat-sangat lancar.
Semua permasalahan dapat.
Ini cuma sementara.
Lima tahun Kak Sylvia berusaha memisahkan Bella dan Afif.
Dan dia nggak berhasil.
Kamu pikir kamu akan mampu melakukan dalam tempo

Kamu bicara seperti itu? Hmm?
kenapa kamu bicara seperti itu
Menurut kamu.
Rencana yang saya jalani ini adalah rencana saya.
Bukan rencana kamu, gitu.
Saya sudah tidak butuh kamu lagi.
Dalam 3 bulan saya bisa menjalankan semua rencana saya dengan sukses.
Berhasil sendirian tanpa bantuan kamu.
Begitu menurut kamu?
Jangan terlalu yakin, sayang.
Karena masalah baru akan datang.
Kamu lihat nanti.
Dan kalau masalah itu datang, jangan pernah hubungin aku lagi.
Firman, kita harus ketemu.
Ada masalah yang harus kita selesaikan.
Bella, kopi di sini tuh rasanya enak banget.
Sekali kamu ngerasain ngopi di sini, ngopi di tempat lain itu rasa biasa.
Biar aku aja yang beli kopinya.
Dari tempat ngopi biasa.
Mbak, saya mau pesan ya.
Eh, Mbak, udah lama gak ke sini?
Mungkin sekitar 1,5 tahun atau lebih ya.
Pesanan masih sama kan?
Oh iya, pacar Mbak masih suka americano tanpa gula kan?
Mbak, jangan pakai gula ya. Iya.
Soalnya di sini sudah ada yang manis.
Sampai udah diabetes.
Oke, thank you, Mbak.
Caramel latte dan americano tanpa gula atas nama Bella.
Ini.
Iya, Mbak, makasih. Iya, makasih, Mbak.
Kamu tunggu di sini ya.
Saya mau bicara dulu sama dokter.
Biar kamu bisa ketemu sama ibu kamu, Ibu Saira.

Saya mau ketemu sama ibu.

Kenapa? Reno, ada Om Firman.

ikut mati buricamu

bella kamu masuk mobil
Sial.
Sama Bella harus ketemu di sini?
Sekarang kita duduknya di sini aja ya.
Bahaya kenapa, Kenzo?
Itu ada om yang mau bawa.
Ini gak ada siapa-siapa, sayang.
Kamu tuh mau.
Lagi deh Kenzo.
Itu Om yang waktu di Bandung.
Dorong kereta bayi ini.
Itu kan Om Rafiq.
Adiknya Bu Sylvia.
Jadi dia orangnya yang mau mencelakai anak aku.
Ini benar-benar bahaya.
Ada apa? Kenapa panik? Hah?
Tadi pas bawa anak-anak jalan aku ketemu sama Pak Rapik.
Dan kata Kenzo, Pak Rafiq itulah yang telah mendorong keretanya Syifa.
Sampai ke jalanan waktu di Bandung.
Kenzo nggak salah lihat. Enggak.
Orang itu mau menculik dede bayi dan mendorong kereta bayi ini.
Apa? Jadi Om Rafiq berusaha untuk celakain anak aku.